Emang mobilnya ke mana?
Eh, kan kita harus hidup sederhana.
Kan kamu juga yang nyuruh, Pi. Masa kamu lupa sih?
Berarti tadi kamu ngibulin Tante Merry dong.
Mau ya? Iya, cepet datang ya.
Baik, baik ya. Makasih ya.
Salin dulu, salin.
Mampus, mampus, mampus.
Wah, gue udah gak sabar nih, gue harus lihat nih.
Emang agak ketukar.
Langganan belum pas pada nongol.
Akhirnya dapat panggilan nyukur ke rumah.
Ini mesti buru-buru, kalau nggak dipatok ular duit gue nih.
Lu tau nggak? Komplek Kedoya Raya, Jalan Haji Muin nomor
Alamatnya dong.
Assalamualaikum, Tante.
Sudah pulang kamu teh?
Masih puasa pan?
Eh, terus ieu teh saha?
Masa tante lupa? Lucky, pacarnya Opi, Tan.
Lucky ini teman baiknya Opi, Tante.
Ingat ayeuna Luki.
Iya, Ton. Tadi kita pulang bareng, tapi naik mobil.
buat apa lu
Pi. Soalnya mobil Lucky itu hari ini dipinjam sama Mami.
Mami hari ini ada arisan, terus ada shopping. Biasa ibu-ibu belanjanya banyak.
Terus mau pakai mobil mami, mobilnya mami pakai sama papi buat urusan kerjaan gitu deh, Tan.
Ada di rumah. Cuman kuncinya itu ketinggalan sama kakak yang lagi liburan di Amerika.
Waduh, berarti gue sekarang harus ke rumah Opi nih.
Akan aja ada kejadian besar, kejadian besar.
Gue mau tahu gimana tampangnya si Lucky kalau dia ketahuan bahwa bokapnya itu cuma tukang cukur.
Pas banget lo.
Bokap itu si Jaja. Eh.
Aduh, aduh, aduh, ternyata orang tua kamu teh tipe-tipe nu sibuk pisan nya.
Ya jelas dong, Ton.
Makanya waktu Opi nerima cinta Lucky, Lucky seneng banget, Tan.
Bahwasanya kehadiran Opi itu bisa mengusir kesedihan Lucky.
Mengusir kesepian lu kitan.
Nah, terus terus sok atuh cerita.
Aya sabaraha perusahaan?
Bergerak di bidang naon saja?
Aduh, kurang tahu juga sih, Tan.
Berapa perusahaan papi juga nggak pernah ngurusin.
Kita jarang ketemu, Tan, di rumah.
Walaupun kita satu atap nih, tapi intensitas pertemuan kita tuh jarang banget.
Tapi yang Lucky dengar terakhir, Papi lagi sibuk tambang batu baranya, Tan.
Olah, olah, hebat pisan orang tua kamu teh nya.
Biasa aja lah, Tan.
Gandeng pisan.
Papa kamu ngapain sih pakai pakaian kayak gitu?
Terus kenapa kok naik bajai? Emang mobilnya ke mana?
Eh, kan kita harus hidup sederhana.
Berarti tadi kamu ngibulin Tante Merry dong?
Kamu juga bohong kan? Waktu itu kamu pura-pura jadi orang miskin.
Aku keluar sebentar ya, nemenin papi.
jangan bergerak sini aja
Babe ngapain di sini?
Eh, lu jangan nanya begitu.
Ini rumah pacar aye, Be.
Rumah pacar aye.
Ada orang laki nelpon gue.
Ya, perlu tukang cukur biar bayar mahal.
Makanya gua kemari.
Masya Allah, Masya Allah.
Babe sekarang pulang karena yang punya rumah nggak ada.
Enak aja, gue mesti minyak punya.
Be, be, be, jangan be, please.
Jangan deh, Babe pulang aja.
Yang punya rumah nggak ada, Be.
Sekarang gue nanya yang nelfon siapa?
Ini urusannya panjang, Be.
Yang penting Babe tunggu di rumah, Lucky nyusul ya.
Ada ongkos bajai.
Jalan dulu ya, Be.
Puasa bohong lagi gua.
Udah bela-belain ninggalin rumah.
Supaya dapat duit tambahan.
Emang dasar apes.
Coba kalau gue di rumah kan pasti ada langganan yang datang.
Pak Jaja.
Enggak, tadi abis liatin si Lucky.
Dia latihan jadi orang kaya.
Ya, biasalah, maklum lah, belum pernah jadi orang kaya kan.
Gue juga heran si Luki tuh.
Soal perempuan aja pakai pura-pura jadi orang kaya.
Yaudahlah, biarin lah.
Eh, Be, kita pulang naik bajaj yuk.
Yang bayarin siapa?
Nggak jadi nyukur.
Pramuka Pasar Burung.
Tahu, tahu, Pak.
Barusan teh kamu ketemu sama bapak?
Kenapa tidak diajak masuk, euy?
Iya, Tan, udah pulang.
Saya tadi cuma ngomong masalah ini.
Liburan aku ke Amerika diundur bulan depan, Tan.
Memangnya tidak bisa kasih tahu lewat telepon?
Ini Tan, soalnya papi aku tuh sama aku sayang banget.
Jadi mendingan ketemu langsung.
Tatap muka langsung gitu, Tan.
Sayang ya kamu tidak ajak masuk.
Eh, Tan, sekalian aku mau pamit.
Penting banget suruh pulang cepet.
Ya biasalah, masalah perusahaan kali.
Ya udah, kamu boleh pulang, Ki.
Makasih udah nganterin.
Tan, duluan ya.
Aduh, hebat eh.
Baru aja mulai langsung gagal.
Payah banget sih tipsnya.
Tapi di sini ada tulisan kedua.
Tulisannya kalau si cewek pura-pura sakit.
Itu bisa dapet perhatian si cowok.
Waktu itu kan aku pernah pura-pura sakit depan Opi.
Tapi kok sama cowok bisa nggak?
Aku punya ide yang bagus.
Kamu mau jadi pacar aku?
Aku jatuh cinta sama.
Si Laura sih.
Gue nggak boleh jatuh cinta sama dia.
Kau mau kan jadi pacar aku?
Lihat nih, bunga ini bukan buat lo.
Berarti kamu mainin perasaan aku.
Hati aku hancur, Pi.
Mulai sekarang lu jangan deket-deket Opi.
Apa hak lu untuk larang gue?
Gue mendingan mati daripada lu nggak terima cinta gue.